Satpol PP Kota Depok mulai melakukan monitoring serta sosialisasi pembatasan aktivitas jam malam.
Kepada para pelaku usaha dan masyarakat di Kota Depok di Jalan Margonda Raya pada Senin malam.
Sosialisasi dilakukan selama 3 hari ke depan.
Satu persatu pedagang kaki lima serta toko di sepanjang jalan protokol Margonda Raya.
Didatangi petugas untuk mensosialisasikan adanya pembatasan aktivitas warga.
guna pencegahan penyebaran COVID-19 yang dibuat oleh pemerintah Kota Depok.
Nantinya setelah sosialisasi selama 3 hari,
Akan dilakukan evaluasi terkait keefektifan aturan tersebut bersama dengan pembahasan sanksi.
Belum adanya peraturan wali kota karena sudah ada rilis dari gugus tugas, ini kita lakukan sosialisasi kepada seluruh warga masyarakat. Baik itu kaitan dengan aktivitas-aktivitas warga masyarakat maupun misalnya.

Adanya peraturan pembatasan aktivitas pada malam hari berdampak pada pelaku usaha kecil, terutama makanan.
Cuma ya terus bagaimana lagi ya, kadang-kadang kita kalau nggak ikutin pemerintah bagaimana ya kan.
Keadaan begini, ya gimana enaknya aja lah sama-sama ya kan.
Biar sama berjalan, biar cepat selesai.
kurang setujuh lah
Pisan, Pak. Kurang setuju.
Lah dari himbauan dari pemerintah Kota Depok itu. Kalau seandainya dagang sampai dibataskan sampai jam 6, minimal sampai jam
8 malam. Waktu kemarin lockdown aja sampai sekarang dari usaha dagang saya ini belum maksimal.
Masih bisa dibilang inilah minim, pendapatan masih di bawah banget lah.
Pembatasan aktivitas warga ini sendiri masih berupa sosialisasi ke warga.
Pembatasan aktivitas warga Depok lantaran adanya peningkatan kasus yang positif mencapai 2.105 kasus.
Terhitung tanggal 30 Agustus kemarin.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.